Kita ke dalam negeri terlebih dahulu.
Di mana Persib Bandung mendapatkan uang kadede.
Sebesar 150 juta rupiah dari Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Uang ini sebagai bonus setelah Persib menjadi juara 3 Piala Presiden 2017.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Selasa siang mengundang tim Maung Bandung Persib Bandung ke kantor Balai Kota.
Seluruh skuad Persib, manajer, pelatih, dan pemain.
Hadir untuk menerima uang kadede 150 juta rupiah dari Wali Kota Bandung.
Sebelumnya Persib juga telah menerima uang kadeudeuh dari Gubernur Jawa Barat sebesar 250 juta rupiah.
Ridwan Kamil menyampaikan jika uang ini hasil partisipasi warga Bandung yang cinta Persib.
Biarpun tidak mencapai juara, tetapi hasil tersebut telah membuat warga Bandung senang.
Intinya mah gini ya, Pemkot Bandung ini sangat mencintai dan mendukung lahir batin dalam segala situasi.
Dari mulai logo Persib aja, logo Pemkot Bandung kan.
Ditambahi Persib 1933.
Nya kan pasti Bandung, bukan kota lainnya atau negara lain.
Bonus kadeudeuh ini sudah menjadi tradisi jika Persib menoreh prestasi.
Bagi tim Persib, uang kadeudeuh lebih dipandang sebagai bentuk perhatian terhadap mereka.
Ya, saya bukan masalah nilainya, ya, soal terus terang aja.
Sudah diundang, Pak Wali pun juga sudah mengucapkan selamat kepada kami.
ini sudah satu penghargaan
Ini sudah suatu penghargaan dan suatu.
Wali kota berharap Persib akan lebih berprestasi di masa mendatang.
Apalagi kini mereka memiliki pemain kelas dunia asal Ghana, Michael Essien. Tony Oktora, Bandung.